Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Ayo duduk, duduk, duduk. Hey. Duduk, duduk sini.
Udah makan belum?
Tadi kan meeting.
Sekalian makan juga.
Dibungkusin buat Elsa.
Ini Elsa belum makan.
Ya Allah, ini gimana?
Ini ya Allah. Mati.
Aku dikunci lagi.
Apa jangan-jangan orang-orang pada pulang?
Gimana ini ya Allah?
Aku harus telepon orang.
Pak, tolongin aku dong, Pak.
Aku kekunci, Pak, di kamar mandi.
Aku juga nggak tahu, Pak, tapi aku kunci di lantai 20, Pak.
Pak, ke sini dong, Pak, aku takut.
Oke, Papa ke sana sekarang.
Kamu tolong share lokasi kantor kamu ke papa.
Kenapa? Kenapa Andin?
Andin kejebak di toilet di lantai 20 di kantornya.
Dan gak ada yang bantuin.
Kita ke kantornya Andin, tolongin dia, ya.
Papa berangkat sekarang.
Bikin masalah terus.
Baru keluar penjara.
Sekarang masalah yang lain lagi.
kau mau ke kantornya
Sesuai perintah, Pak.
tolong buka pintunya
Papa di mana?
Pak, pak, pak, pak, pak, pak.
Bapak mau ke mana?
Saya mau ke atas, Pak, ke lantai 20, Pak.
Maaf Pak, kantor sudah tutup.
Semua karyawan sudah pulang.
Anak saya terjebak di toilet lantai 20, Pak.
Terjebak? Iya, Pak. Kok bisa, Pak?
Dia cleaning service baru di sini, Pak.
Pak, tadi dia telepon saya, dia ketakutan.
Tapi saya nggak dapat info kalau ada lemburan karyawan, Pak.
Coba Bapak telepon lagi anaknya biar saya yang terima, Pak.
Nggak aktif, Pak.
Kalau gitu saya nggak bisa izinkan Bapak masuk, Pak.
Pak, tolong Pak, anak saya ketakutan, Pak.
Dia butuh bantuan saya. Saya bapaknya ini, Pak. Tolong.
Saya harus ke atas, Pak. Gini, gini. Pak.
Pak, maaf Pak, kita ini bukan orang jahat, Pak.
Tapi kalau Bapak nggak percaya, silakan.
Bapak pegang ini kartu identitas saya.
Pak, jangan terlalu lama, Pak.
Saya antar ke atas, tapi lewat tangga darurat ya, Pak.
Aku

Gak apa-apa. Udah.
Ya udah kalau gitu Papa di sini ya.
Kamu duluan susul Andin. Oke. Susul Andin. Kamu di sini ya.
Andin.
Aku
Aku
Elsa. Iya sayang.

Emang? Oh gitu ya, Mah. Ya udah, aku nungguin Nino sampai pulang aja deh.
Lo gak akan pernah bisa ngerebut Nino dari gue.
Berarti toilet ada dua.